Sementara pasca insiden ambruknya jembatan Widang,
Dirjen Perhubungan Laut dan Darat berjanji akan segera memperbaiki jembatan.
Perbaikan diperkirakan akan memakan waktu 1,5 bulan sehingga tidak mempengaruhi arus mudik Lebaran.
Insiden ambruknya jembatan Widang Babat Lamongan Tuban.
Membuat Dirjen Perhubungan Laut Darat langsung bergerak cepat.
Berkoordinasi dengan Dinas Pekerjaan Umum Jawa Timur untuk melakukan perbaikan jembatan.
Rencananya perbaikan jembatan akan menggunakan sistem Bailey.
Di mana prosesnya hanya membutuhkan waktu 1,5 bulan.
Karena itu, jembatan Widang Babat akan selesai sebelum masa mudik Lebaran 2022.
Sebenarnya, sebelum terjadi insiden, sudah ada kontrak perbaikan yang harus dilakukan mulai bulan April.
Yakni proses pengencangan baut dan perbaikan lantai jembatan.
Jadi tentunya mungkin untuk yang jembatan ini sebetulnya.
Bulan ini sudah lelang.
Sudah kontrak, perbaikan bulan April, mulai kerja bulan April.
Jadi bulan April ada perbaikan pengencangan baut sama mungkin perbaikan lantai.
Itu akan dilakukan, tapi sebelum itu udah kecelakaan duluan.
Kalau melihat kondisi ini berarti dipercepat, Pak?
Mereka mengatakan dengan model Beli akan siap 1,5 bulan.
Untuk mengantisipasi kejadian serupa,
Dirjen Perhubungan Laut Darat Budi Setiadi.
Menegaskan mulai tahun 2019.
Dirjen Hubladar berjanji akan menghidupkan 77 jembatan timbang di seluruh Indonesia.
Termasuk 4 jembatan timbang di Jawa Timur.
Untuk mengoptimalkan pengawasan overloading kendaraan.
Dirjen Hupladar pembangunan jembatan akan dilengkapi dengan sistem e-tilang.
Yang juga dilengkapi anti pungutan liar karena langsung bayar melalui transaksi perbankan.
Sementara pengamat konstruksi teknik sipil Institut Teknologi.
yang diperoleh oleh jemaat pembangunan jawa timur
Menduga adanya dua faktor yang menjadi penyebab ambruknya jembatan.
Dua faktor itu yakni pemeliharaan dan penggunaan.
Dari segi usia, jembatan model kalender Hamilton itu masih layak.
Namun pengamat mengungkapkan.
Sejak ditemukan kerusakan pada 2015 lalu.
Seharusnya perawatan lebih intens dengan meneliti jenis kerusakan sekaligus solusi perbaikan.
Kasus Jembatan Widang ini kan sudah masuk dalam
Jadi di sini ada dua peran yang bisa menyebabkan owner atau user.
Selain dua faktor tersebut, ada faktor lain yang cukup berpengaruh.
Yakni tidak adanya aturan batas tonase atau beban maksimal yang bisa ditampung jembatan.
Insiden ambruknya jembatan Widang Babat tidak hanya mengakibatkan 4 kendaraan.
Merosot ke dalam sungai.
Namun juga menelan korban nyawa seorang sopir warga Gresik.
Dan 4 orang yang mengalami luka-luka.